Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay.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
Siapa yang undang kalian ke sini?
Siapa yang bolehin kalian foto?
Jangan marah-marah gitu dong.
Aku sengaja manggil mereka ke sini buat videoin kita dinner.
Followers aku udah nungguin banget soalnya.
Kamu gak keberatan kan?
Kok gitu sih?
Force aku udah nungguin ya.
Sekarang Papa minta kamu minta maaf sama Mel.
Ya enggak lah, Pa.
Sebentar lagi Mel mau ulang tahun.
Turutin semua keinginan Mel.
Jangan buat dia kecewa.
Aku gak mau.
Jangan bikin malu papa sama Om Raymond ya.
Bagus banget bunganya, Mel.
Udah lama di rumah ini gak ada yang perhatiin bunga.
Untuk hiasan di rumah.
Om akan taruh di tempat yang paling pas.
Harusnya pangeran yang ngasih kamu bunga seperti ini.
Dan sebagai permintaan maaf Pangeran atas sikapnya sama kamu tadi siang di kampus.
Dia udah nyiapin dinner.
Surprise buat kamu.
Sejak kapan coba aku nyiapin dinner?
Sini Papa mau ngomong berdua.
Sini, sini, sini. Dengerin Papa.
Asal kamu tahu, Pangeran.
STNK mobil kamu udah ada sama papa sekarang.
Ya, hitung-hitung untuk pegangan papa.
Kalau kamu lupa sama pesan papa tadi.
Kamu tahu akibatnya lah.
Yang jelas kamu harus senengin Mel.
Jangan buat dia kecewa.
Cuma kena jarum.
Ini mesin jahit ibu rusak.
Ya ibu kenapa nggak panggil tukang servis langganan ibu aja?
Uangnya nggak cukup, Put.
Biaya ngebenerinnya tuh mahal banget.
Kalau ibu korbanin untuk bayar mesin.
Tadi tuh ibu kontrakan udah nagih.
Kok ibu gak bilang sih sama Putri soal ini?
Ibu gak mau buat kamu kepikiran.
Ntar yang ada kamu jadi sedih lagi.
Ya aku akan lebih sedih kalau aku nggak bisa bantuin.
Ibu.
tunggu bentar ya ibu
tunggu bentar ya ibu
Kenapa kamu pecahin celengannya?
Kan kamu mau beli motor.
Gak apa-apa kok, Bu.
Aku juga belum butuh beli motor.
Uangnya ibu pakai.
Supaya ibu bisa jahit pesanan lagi.
Ibu jadi ngerepotin kamu kan?
Ibu buat kamu susah, sayang.
Ibu belum bisa ngasih yang terbaik buat kamu.
Ibu gak boleh ngomong kayak gitu.
Ibu adalah ibu terbaik buat Putri.
Putri bahagia punya ibu.
Ibu juga bahagia banget punya kamu, sayang.
Andai aja kamu masih ada, Mas.
Putri hidupnya gak akan menderita seperti ini.
Tadinya uang di celengan itu mau gue pakai buat bayar utang ke pangeran.
Tapi karena utang gue udah dilunasin sama Rizky.
Jadi sekarang uangnya bisa dipakai dulu sama ibu.
Semoga nanti gue ada rezeki lagi buat bayar utang ke Rizky.
Beb, senyum dong.
Masa cemberut aja sih?
Kita mau dinner loh.
Malah cemberut-cemberut aja.
Oh, dia datang tuh makanan.
Ini makanannya steak.
Aku tahu banget kamu pasti suka steak kan?
Mulai makannya.
Cemberut terus sih, kenapa?
Cemberut aja sih.
Oke Mbak, kita sudah siap, Mbak.
Siapa yang undang kalian ke sini?
Siapa yang bolehin kalian foto?
Jangan marah-marah gitu dong.
Aku sengaja manggil mereka ke sini buat videoin kita dinner.
Followers aku udah nungguin banget soalnya.
Kamu gak keberatan kan?
Kok gitu sih?
Terus aku udah nungguin ya.
Oke, thank you, babe.
Kita mulai dinnernya.
Udah siap kan semuanya?
Oke Mbak, kita semuanya sudah ready.
Hey guys, welcome back to my YouTube channel.
Nah, ini yang kalian tunggu-tunggu.
Dinner aku sama pangeran yang kedua.
Tapi kali ini berbeda.
Pangeran yang siapin.
Kalian bisa lihat sendiri niat banget siapinnya.
Oh ya, Pangeran siapinnya makanannya steak.
Karena pangeran suka banget sama steak.
Pasti enak banget.
Senyum dikit dong, ini lagi di videoin.
Kamu gak mau makan?
Atau mau aku suapin?
Oke, berarti kamu aku yang mau suapin kan?
Pangeran mau aku yang suapin.
Apa aku harus samperin?
Sumpah pangeran niat banget siapin dinernya.
Pangeran tuh gak mau makan kalau misalnya bukan aku yang suapin.
Manja banget kan?
Kamu terpaksa melakukan semua itu.
Kamu juga perlu tahu.
Kalau dalam bisnis.
Memang ada sesuatu yang harus dikorbankan.
Untuk mendapatkan apa yang kita punya saat ini.
Benar-benar tidak mudah, Nak.
Andai kamu tahu apa yang sudah Papa korbankan demi semua ini.